Perpanjangan pendaftaran paslon pada Pilkada serentak 2020 dilakukan di puluhan daerah.
Alasannya hanya satu Bapaslon yang mendaftar selama periode pendaftaran yang semula dijadwalkan.
Fenomena calon tunggal menjadi salah satu hal yang diantisipasi oleh KPU.
Sehingga menyiapkan regulasi untuk perpanjangan pendaftaran.
Kita akan lihat daerah mana saja yang ada fenomena calon tunggal pada pilkada serentak.
Berdasarkan data yang dihimpun oleh Litbang CNN Indonesia.
Ada 28 daerah yang menggelar perpanjangan pendaftaran.
Di Sumatera, fenomena calon tunggal terjadi 10 daerah, yaitu Pematang Siantar,
Kemudian juga ada Serdang Bedagai, Gunung Sitoli, dan Humbang Hasundutan di Sumatera Utara.
Pasaman di Sumatera Barat, kemudian Sungai Penuh di Jambi, Bintan di Kepulauan Riau.
Bengkulu Utara di Bengkulu, serta Ogan Komering Ulu dan Ogan Komering Ulu Selatan di Sumatera Selatan.
Sementara itu di Sumatera Selatan terdapat calon tunggal yang didukung oleh lebih dari 10 partai.
Yaitu pasangan Kuryana Aziz dan Johan Anwar di Kabupaten Ogan Komering Ulu dengan 11 partai pendukung.
Dan berikutnya pasangan Popo Ali Martopo dan Solehin Abu Asir di Kabupaten Ogan Komering Ulu Selatan dengan 12 partai pendukung.
Ini tadi kita sudah lihat di Sumatera.
Kita akan lihat di Jawa Tengah.
Di Jawa Tengah juga cukup banyak.
Kita lihat 1, 2, 3, 4, ada 6.
Kemudian ada di Jawa Timur juga, yaitu di Kebumen, Wonosobo, Sragen, Semarang, Boyolali, Grobogan di Jawa Tengah.
Serta di Ngawi dan Kediri di Jawa Timur.
Di Kabupaten Ngawi, Jawa Timur dapat calon tunggal yang didukung 10 partai politik.
Yaitu pasangan Oni Anwar dan Dwi Rianto Jatmiko.
Calon tunggal dengan jumlah partai pendukung paling sedikit.
Terdapat di Kabupaten Sragen, yaitu pasangan Yuni Sukowati dan Suroto yang didukung 5 parpol.
Ini menjadi peluang bagi calon lain untuk meraih dukungan parpol yang lain dan mendaftar di masa perpanjangan pendaftaran.
Kalimantan ada dua daerah ya.
Di Kalimantan, fenomena calon tunggal terjadi di dua daerah di Kalimantan Timur.
Yaitu ada Balikpapan dan Kutai Kertanegara.
Calon tunggal di kedua daerah ini masing-masing didukung oleh 8 dan 9 parpol. Kita
Bergeser lagi, kita bergeser ke Sulawesi.
Ini ada calon tunggal terdapat di 3 daerah.
Yaitu Mamuju Tengah di Sulawesi Barat, Goa, serta Sopeng di Sulawesi Selatan.
Calon tunggal di wilayah ini didukung 7 hingga 9 parpol.
Next, ternyata di paling, oh belum terlalu ujung, ini kita lihat di Papua.
Ada tiga daerah, ini fenomena calon tunggal terjadi di tiga daerah di Papua.
Yaitu maksud kami di Papua Barat ada Manokwari Selatan, Raja Ampat.
Jumlah parpol pendukung terbanyak dimiliki calon tunggal di Pegunungan Arfak.
Yaitu pasangan Yosia Saroy dan Marinus Mandacan.
Dengan 11 partai pendukung.
Sementara calon tunggal di Manokwari Selatan dan Raja Ampat.
Memiliki enam partai pendukung.
Sementara dua daerah lain yang memiliki calon tunggal adalah.
Sumbawa Barat di NTB, dan Badung di Bali.
Calon tunggal di Kabupaten Badung, Bali, pasangan Inyoman Giri Prasta.
Dan I Ketut Suiasa didukung oleh tiga partai pendukung.
Ini berarti masih lebih banyak partai yang belum menetapkan dukungan.
Ini menjadi peluang bagi calon lain untuk meraih dukungan.
Di masa perpanjangan pendaftaran Pilkada 2019.